Presiden Joko Widodo mengingatkan semua pejabat negara agar berhati-hati saat menyampaikan pernyataan kepada publik.
Presiden meminta pejabat negara termasuk menteri melakukan cross-check saat memberi penjelasan tentang angka, data, dan masalah hukum.
Jokowi menyampaikan itu di Istana Negara, Jakarta, Jumat siang saat diminta pendapat tentang pernyataan Menkumham Yasonna Laoly.
Yang menyebut buron KPK Harun Masiku belum berada di tanah air.
Presiden mengaku tidak tahu apakah penjelasan Yasonna yang simpang siur karena kurangnya koordinasi dengan pihak terkait atau tidak.
Seperti diberitakan 16 Januari lalu, Menkumham Yasonna Laoly menginformasikan setelah ke Singapura 6 Januari, Harun Masiku belum kembali ke tanah air.
Namun keterangan berbeda disampaikan istri Harun Masiku, Hildawati Jamrin yang tinggal di Goa, Sulawesi Selatan.
Pada 21 Januari, Hilda mengakui Harun sudah kembali ke Indonesia sejak 7 Januari lalu.
pada dua puluh satu januari hilda mengakui harun sudah kembali ke indonesia sejak tujuh januari lalu